Saya ketua yayasan di sini.
Saya minta maaf atas sikap Utari yang tidak berkenan sama Bapak.
Eh, bukan begitu, Bu.
Saya sakitnya bukan di sini aja nih.
Biar dia minta maaf sama saya sekarang.
Kalau enggak, gue perpanjang masalah ini.
Biar sampai ke pengadilan.
Gak kebalik tuh.
Niki, bener emang gue yang salah ya, gue tanya.
Sabar. Maaf ya, Pak.
Ya udah kalau begitu sekarang duit yang yayasan mana saya ambil lagi.

Mas Ari! Mas Ari! Waduh.
Bos, bos, bos, bos.
Kenapa lu kayak
Setan lu kenapa?
Utari mu.
Mau kabur, Bos.
Mau kabur apa udah kabur?
Udah keluar pagar, Bos.
Gua kagak ngikut.
Bos.
Gue pasti.
Tuh tarik, Bos.
Yuk kita tangkap, Bos.
Apaan lu mau ke mana lu?
Lu lihat orang begitu banyak.
Jangan sampai dia tuh nuduh kita orang jahat.
Lo ngerti nggak?
Ya ampun, kamu gak apa-apa?
Ya gue jatuh gara-gara lo.
Gua bisa kalah taruhan nih.
Gue bakal benci lo seumur hidup.
Lu tuh udah pasti kalah.
Jangan nyariin orang deh.
Jangan GR dulu lo.
Gue masih bisa kejar lo.
Kan kita finishnya di bengkel motor Bang Udin.
Bentar ini angkat, Bos.
Ya, kok lu nggak tahan sih?
Yeay, gua menang, gua menang. Gua menang kan? Iya, lo menang. Ingat ya.
Mulai besok gua bos lo.
Bang Udin, motornya ntar aja dibalikinnya.
Mau ke mana lagi?
Kok lu balik lagi ke yayasan sih?
Oh, dia orangnya.
Nih, Bu, orang ini yang kurang ajar sama saya.
Bisa dilapor polisi lo tau gak?
Lu bisa dituntut dalam kekerasan rumah tangga, lu ngerti nggak?
Kekerasan dalam rumah tangga.
Lah, saya ini kan cuma pembantu.
Apa betul ini semua ulahmu?
Tapi masalahnya juragan saya ini gatel, Bu.
Ini sudah tugas saya, Juragan.
Ntar gaji lu gue naikin.
Temenin gua ngobrol. Nggak usah minta yang aneh-aneh, Juragan.
Saya ini kan cuma pembantu.
Kalau gue jadiin bini.
Saya kan niatnya baik.
Dia ini sebetulnya saya mau jadiin bini.
Cuman dia nggak mau.
Ih, kok maksa sih, orang kagak mau juga.
Belain saya dong, Bu.
Saya ini tuh.
Korban pelecehannya juragan saya ini.
Saya ketua yayasan di sini.
Saya minta maaf atas sikap Utari yang tidak berkenan sama Bapak.
Eh, bukan begitu, Bu.
Saya sakitnya bukan di sini aja nih.
Biar dia minta maaf sama saya sekarang.
Kalau enggak, gue perpanjang masalah ini.
Biar sampai ke pengadilan.
Asal lo tahu.
Gak kebalik tuh.
Niki bener.
Emang gue yang salah ya gue tanya?
Ya udah kalau begitu sekarang.
Duit yang yayasan mana?
Ini uang Bapak.
Gue harus manggil bos ke Kevin.
Eh, kenapa nggak direbut?
Entu masih ada upil di mata lo.
Cepet, cepet.
Mati gua. Hei.
Lu pada mau digantung?

Lu pada
kagak punya sim naik motor lu
Babe. Kagak punya SIM naik motor lu.
Lu lihat kacamata gue.
Sampai hancur gara-gara anak lu nendang bola.

Kenceng banget lagi.
Gue minta pertanggungjawaban lo.
Lu kagak usah ngomong macem-macem deh mendingan.
Segala macam juga selama ini gue ganti kalau anak-anak gue bikin kacau sama lo. Hah?
Genteng rumah lu bocor gara-gara anak gua.
Terus kaca rumah lu pecah gara-gara anak gua.
Gue ganti apa kagak?
Nggak usah pakai ngamuk-ngamuk begitu loh.
Ya ntar dulu gue periksa dulu masih ada nggak nih gue yang luka.
Muka Babe kusut banget tuh.
Beh, kata Pak Rojali pan gak boleh marah-marah.
kagak ngapet deh
babe kan udah tua

Kita ganti rugi.
Apaan nih?
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
Kalau.
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
Nih?
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi
Situ.
ayah minta ganti rugi
Minta ganti rugi.
ayah minta ganti rugi
ayah minta ganti rugi